Beberapa hari yang lalu, 2 hari yang lalu tepatnya, kita sama-sama menyaksikan penurunan dan juga pengibaran Sang Merah Putih di Istana Merdeka.
Nah, berbicara tentang istana, Indonesia tercatat memiliki 6 istana kepresidenan.
Yakni ada Istana Negara, Istana Merdeka, tempat yang waktu penurunan dan juga pengibaran Sang Merah Putih.
Lalu ada Istana Bogor, Istana Cipanas, Istana Tampak Siring yang ada di Bali, dan juga Istana Gedung Agung yang ada di Yogyakarta.
Dan kali ini kami akan mengajak Anda untuk melihat tiga istana di antaranya yang memiliki keunikan dan juga nilai sejarah tersendiri.
Berikut ini informasinya khusus untuk Anda.
Banyak yang mengira Istana Negara sama dengan Istana Merdeka.
Padahal walau dibangun di kawasan yang sama, istana ini menghadap jalan yang berbeda.
Istana Negara menghadap ke Jalan Veteran.
Sementara Istana Merdeka menghadap ke Taman Monumen Nasional.
Istana Negara awalnya adalah rumah peristirahatan milik pengusaha Belanda, J.A. Van Braam.
Yang dibangun tahun 1796 yang kemudian digunakan sebagai pusat kegiatan pemerintah Gubernur Jenderal Belanda.
Sementara Istana Merdeka menjadi saksi sejarah penandatanganan naskah pengakuan kedaulatan Republik Indonesia Serikat.
Oleh pemerintah Belanda pada 27 Desember.
Sejak saat itulah bendera Belanda mulai diturunkan dan bendera merah putih berkibar di istana, sehingga disebut Istana Merdeka.
Istana Kepresidenan juga ada di Yogyakarta yang dikenal dengan nama Gedung Agung.
Istana di kawasan Malioboro ini juga dibuka secara gratis sebagai objek wisata bersejarah.
Karya seni lukis dari para seniman ternama seperti Raden Saleh dan Basuki Abdullah.
Menyambut para pengunjung yang mengelilingi ruangan di istana ini.
Gedung utama di Komplek Gedung Agung ini dibangun pada Mei 1824 yang dibangun oleh arsitek Belanda A.A.J. Payen.
Gedung Agung memiliki nilai sejarah tinggi.
Dari sinilah Soekarno dan Hatta memimpin negara ketika ibu kota dipindahkan ke Yogyakarta pada Januari 1946 karena agresi militer Belanda.
Tak hanya itu, di Gedung Agung pula Presiden Perempuan Indonesia pertama Megawati Soekarno Putri.
lahir pada dua puluh tiga januari seribu sembilan ratus empat puluh
Istana yang satu ini berbeda dari yang lainnya karena menjadi istana pertama yang dibangun setelah Indonesia merdeka.
Diprakarsai oleh Presiden pertama Indonesia Soekarno serta arsitek RM Sudarsono.
Bung Karno bisa melihat dari ketinggian itu, bisa melihat ke arah timur.
Tirta Empulnya itu yang
Syarat mitos itu, yang namanya Bung Karno itu kan.
Seni lukisnya itu luar biasa itu.
Jadi mendapat memperoleh inspirasi yang.
Indah di situ.
Ya, Istana Tampak Siring dinilai strategis karena pemandangan Pura Tirta Empul.
Pura ini memiliki 31 pancuran yang airnya berasal dari umbul yang keluar dari tanah.
Beberapa tokoh negara.
Pernah mengunjungi lokasi ini.
Salah satunya mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama.